Dua orang wakil rakyat nyaris baku hantam usai mengikuti rapat di gedung perwakilan rakyat daerah Kabupaten Cianjur.
Keributan dua anggota dewan ini terekam kamera dan beredar luas di media sosial.
Agenda rapat anggota DPRD Kabupaten Cianjur, Jawa Barat membahas pembentukan pansus rancangan peraturan daerah.
Pada Kamis siang 14 September awalnya berlangsung dengan lancar.
Namun usai mengikuti rapat, ada dua orang anggota dewan dari fraksi Partai Golkar yang nyaris saling baku pukul di ruang Badan Musyawarah DPRD Kabupaten Cianjur.
Dalam video berdurasi 25 detik itu terlihat kedua legislator tersebut sempat terlibat kontak fisik.
Namun sejumlah orang yang berada di lokasi kejadian berupaya untuk melerai koleganya yang sedang bertikai.
Wakil Ketua DPRD Kabupaten Cianjur Rustam Effendi membenarkan kejadian yang ada di dalam video ini.
Menurut Rustam, pemicu keributan antara kedua
Anggota dewan tersebut hanyalah kesalahpahaman.
Keduanya sudah dipertemukan dan telah bersikap seperti biasa layaknya sebelum terlibat keributan. Memang karena nggak ada apa-apa juga gitu, nggak ada apa namanya, nggak ada perselisihan. Kita tadi habis rapat dan di rapat juga lancar-lancar saja, nggak ada perdebatan apa-apa.